Oke, kita masuk ke informasi yang pertama. Ini tentang kisah Nining ya pemirsa yang muncul kembali setelah 1,5 tahun dinyatakan tenggelam di Laut Pelabuhan Ratu dan masih menjadi misteri.
Nah, ternyata sebuah panti rehabilitasi mental ODGJ di Pelabuhan Ratu mengaku pernah merawat seorang perempuan yang wajahnya mirip dengan Nining namun akhirnya kabur.
Tapi ada juga nih kabar bahwa keluarga membantahnya. Sementara itu polisi menyatakan selama melakukan penyelidikan sejumlah fakta mulai terungkap.
Di antaranya memang tidak ada bukti jika Nining pernah tenggelam.
Kejanggalan demi kejanggalan mulai terkuak dari kasus Nining yang disebut hilang secara misterius.
Meski belum ada titik terang tentang kasus ini, polisi menyebut bisa saja Nining hilang dan bukan tenggelam.
Dari hasil keterangan dokter yang melakukan pemeriksaan, diketahui bahwa tidak ada tanda-tanda Nining pernah tenggelam. Ini kan Pak Bibi, saya ini menyaksikan Indonesia.
Tapi kami masih mendalami.
Terkait dengan keberadaan selama 1,5 tahun ini.
Tapi kalau dari hasil pemeriksaan secara kedokteran, memang tidak ada tanda-tanda.
Sementara sebuah panti rehabilitasi mental yang merawat orang dengan gangguan jiwa di Pelabuhan Ratu mengaku pernah merawat seorang wanita yang mirip dengan Nining.
Pengurus panti sempat mengambil foto wanita tersebut pada November 2000.
Wanita tersebut kabur setelah 2 bulan dirawat.
Di panti. Oh, dia emang pernah dirawat di sini.
Selama satu minggu masuk isolasi.
Kita yang mandiin, kita yang urus.
Adalah selama 2 bulan dia di sini, di panti.
Waktu itu kita emang lagi kekurangan.
Jadi mungkin dia agak gimana, ngeleos aja dia nggak tahu dari 2 bulan situ nggak tahu.
Sementara itu, di lokasi penemuan Nining yang diklaim oleh pihak keluarga, tidak ada satupun saksi yang melihat keberadaan Nining di tempat tersebut.
Bahkan seorang penjaga pantai yang saat itu sedang bertugas piket di menara pengawas tidak melihat ada orang yang sedang mandi pada pukul 12 malam.
Waktu itu nggak ada penemuan Ibu Nining waktu itu.
Saya malam jam 12, sekitar jam 12.
Waktu di sini di pantai, saya juga ada di sini.
Saat ini Nining dirawat di RSUD Syamsuddin di ruangan khusus pasien dengan gangguan kejiwaan.
Salah satu tim dokter yang menangani Nining mengatakan.
nining di rumah
Nining mengalami gangguan jiwa atau depresi berat karena bertahan hidup sendiri setelah dinyatakan hilang oleh keluarga.
Sebelumnya Nining dikabarkan menghilang pada Januari 2017 lalu setelah dirinya pergi bersama keluarga untuk liburan ke pantai Pelabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi.
Namun saat itu Nining menghilang dan dikabarkan tenggelam oleh pihak keluarga.
Dan setelah 1,5 tahun, Nining akhirnya bisa ditemukan di tempat di mana Nining diduga tenggelam di pantai tersebut.